Usahain mama gak datang telat. Oke? Makasih ya, Ma. Aku sayang Mama. I love you.
Saya antar ke kampus ya.
Bentar ya, Mas.
Aku ambil tas sama modulku dulu ya.
Jam berapa ini?
Lu bisa gak sih bangun orang pelan-pelan gitu?
Kan kaget gue jadinya.
Ya kamu sendiri lagian gimana sih?
Kok malah ketiduran?
Bilangnya kalau nonton berdua itu malah fokus.
Tapi nyatanya apa?
Sengaja ketiduran supaya kamu tuh bisa nginep rumah aku.
Lapar gue makan.
Ngantuk ya gue tidur.
Itu karena ketiduran kan?
Lu tidur di sini berarti semalam.
Ini bau ternyaman yang pernah ada.
Kamu tuh selalu.
Banget sih mukul mulu kerjanya.
Aku mau siap-siap.
Soalnya aku mau interview sama direktur rumah sakit.
Mending kamu pulang sekarang.
Nggak mau diantar interview, rugi loh.
Kapan lagi diantar sama Angga?
Nyampe langsung terbang.
Siap, Ibu Dokter.
Kalau begitu hati-hati di jalan.
Tapi satu lagi, jangan galak-galak.
Nanti lo sendiri yang repot.
bilang dulu ya
Aku udah beliin sarapan nih buat kamu.
Karena aku tahu kamu itu pasti gak bakalan doyan makanan rumah sakit.
Jadi aku beliin deh.
Lukanya masih sakit?
Yaudah sekarang aku suapin kamu ya.
Kamu harus makan yang banyak.
Kamu dengarkan apa kata mama papa kemarin?
Kalau aku sih sebenarnya setuju sama.
Papa.
kamu harus stop nyelidikin kasusnya mbak andin
karena aku takut banget sayang

Sebenarnya aku bingung.
Aku udah sejauh ini.
Rasanya sedikit lagi aku bisa mengungkap kasus ini.
Ada orang yang mencoba menghalangi aku dan juga Rafael.
Aku jadi penasaran.
Dan kenapa dia mencoba untuk menggagalkan aku sama Rafael?
Untuk membongkar kasus.
Ini.
Kalau Nino dan Kak Rafael mau selidikin orang di balik penyerangan kemarin.
Posisi gue makin terancam.
Mau ngapain lagi sih dia telepon gue?
Gua udah lakuin tugas yang lu kasih ke gua.
Kamu itu udah bikin suami saya luka.
Gua nggak peduli.
Gue udah kerja.
Kamu denger ya.
Kerjaan kamu aja gak becus.
Kalau lu nggak bayar gua,
Dan gua sampai ketangkep polisi.
Gue sebut nama lo.
Lu jangan macam-macam sama gua.
Gue gak boleh biarin ini terjadi.
Laki-laki ini harus tutup mulut.
Dan sekarang gue harus kabur keluar kota.
Elsa teleponan sama siapa ya?
Emang lu mau gua ketangkep polisi?
Tapi bener juga sih.
Mungkin Mateo memang harus pindah keluar kota.
Untuk ilangin jejaknya.
Kalau dia aman.
Jangan pernah sekalipun kasih tahu.
Kalau saya yang mendalangi penyerangan itu.
Kamu habis telepon siapa?
Itu PR Cantika Skincare saya.
Biasa, ngobrolin kerjaan.
Ada masalah di kerjaan.
Tapi kok kesannya.
Kamu yang marah-marah.
Aku sebel aja gitu.
Jadi mereka itu.
Seenaknya ubah-ubah schedule event.
Aku marah karena kan aku lagi ngurusin kamu.
Suami aku sakit.
Jadi aku nggak bisa ikut event promo mereka.
Yaudah yuk makan lagi yuk.
Udah bersih nih, sendoknya udah aku cuci.
Aku udah nonton semua DVD-nya Roy.
Tapi nggak ada petunjuk soal passwordnya.
Dan gak ada yang bisa dijadiin petunjuk pembunuhannya Roy.
Mendingan aku bawa aja barang-barangnya Roy ke mobil.
Siapa tahu nanti aku ada waktu, aku bisa nonton lagi.
Apa yang harus saya lakukan buat nebus semua kesalahan saya, Nin?
Tatapan mata kamu saat ini benar-benar menyayat hati saya.
Saya lebih memilih kamu marahi dan bentak saya.
Daripada saya harus lihat kamu menatap saya dengan tatapan sangat menyakitkan seperti sekarang ini.
Aku masuk dulu ya.
Semangat kerjanya ya.
Ma, jangan lupa ya. Jam 2 siang nanti kita ada pentas drama.
Mama jangan telat ya, karena harus cobain kostum dulu.
Iya, Mama usahain Mama gak datang telat. Oke?
Udah. Terus mama bilang apa?
Kata mama, mama gak bakal telat.
Ah, good. Ya udah, kalau gitu sekarang kita berangkat ya. Pak driver sama Encus sudah nunggu di depan ya. Let's go. Ya.
Jangan lupa tasnya. Let's go.
Berat ya tasnya ya.
Mata kuliah hari ini udah selesai. Terima kasih semuanya, sampai bertemu besok ya.
Ya Allah, selesai juga akhirnya aku ngajar.
Padahal tadi aku sempat khawatir kalau misalkan aku nggak bisa ngajar.
Karena perasaan aku lagi gak enak banget ini.
Tapi alhamdulillah aku masih bisa.
Din, saya jemput kamu setengah jam lagi ya. Kita ke sekolah Reina.
Untuk pentas drama sekolah.
Rena gak mau kita terlambat.
Kok lo lemes gitu sih? Harusnya lo tuh lagi seneng.
Seneng kenapa ya?
Suami lu udah sampein pesen gue kan? Soal penyelidikan gue.
Sampai pesan apa ya?
Gini, Din, sorry banget kalau gue nggak ngasih tahu lo selama ini.